Seorang ibu yang melahirkan di jalan tol karena terjebak kemacetan.
Seorang ibu rumah tangga bernama Sriati terpaksa melahirkan seorang bayi berjenis kelamin laki-laki.
Di mobil petugas kepolisian jalan raya.
Tepatnya di rem tol Cikunir 3 lajur menuju Cikampek.
Keinginan Yati melahirkan di kampung halaman tidak tercapai.
Saat terjebak kemacetan, ia mengalami kontraksi dan harus segera melahirkan.
Dengan bantuan medis seadanya,
Yati yang dibantu petugas kepolisian akhirnya berhasil melahirkan dengan selamat.
Ia ditemani oleh sang suami Hasanuddin.
Memang benar pada hari ini ya, kejadian tanggal 4 Januari 2018 pukul 9.15 pada saat anggota PJR dengan mobilnya 01932 yang dikemudikan oleh Mohon izin, Mbak, yang menggunakan masa Pak. Masa bendera putih dengan bendera abu-abu, Pak, sebelahnya.
tiba tiba berhenti di depan mobil patung tersebut
Cikunir 3 arah Cikampek, tiba-tiba berhenti di depan mobil patroli tersebut, memberitahukan bahwa ada penumpangnya seorang ibu yang akan melahirkan.
Sementara itu setelah melahirkan, Sriati dan bayi lelakinya langsung dilarikan ke Rumah Sakit Islam Pondokopi, Jakarta Timur.
Untuk ditangani secara medis.
Eri Kustara, Bekasi.
jangan lupa like share dan subscribe ya